Indonesia Prime dari Pantai Utara, di mana sejumlah nelayan Kali Adem Jakarta Utara menolak rencana Gubernur DKI Jakarta memindahkan nelayan di Pantai Utara Jakarta ke Kepulauan Seribu.
Ini masih melahirkan topik-topik baru ya, isu reklamasi ini.
Nelayan malah mendesak Pemprov DKI menghentikan proyek reklamasi atau pengurukan laut.
Reklamasi dituding nelayan menurunkan pendapatan mereka karena makin sulit mencari ikan dan kerang hijau di laut.
Selain membuat ikan dan kerang hijau sulit ditemukan, para nelayan di utara Jakarta kini harus memutar jika melintas pulau hasil reklamasi.
Dampak reklamasi membuat sejumlah nelayan selalu merugi karena pengeluaran solar makin tinggi sementara hasil tangkapan minim.
Ya, rencana Gubernur DKI Jakarta yang akan membuat rumah susun bagi nelayan dan memfasilitasi kapal hingga profesi baru sebagai peternak ikan kerapu di Kepulauan Seribu ini.
Ditolak oleh para nelayan. Lokasi yang terlalu jauh serta sulitnya beradaptasi dengan lingkungan baru menjadi alasan mengapa mereka enggan dipindahkan.